Politikus Partai Keadilan Sejahtera Mahfud Sidik menyebut.
Perpecahan di tubuh partainya sudah tidak bisa lagi dihindari.
Banyaknya calon legislatif yang mulai berguguran dikatakan.
Jadi alasan perpecahan itu.
Sebelumnya konflik antara Fahri Hamzah dan Presiden PKS pun belum tuntas.
Ditambah di internal PKS pun terjadi perpecahan.
Dengan menghalangi Anies Mata sebagai calon presiden dan cawapres dari PKS.
Konflik internal di tubuh Partai Keadilan Sejahtera memasuki babak baru.
Menurut politikus PKS Mahfud Sidik kepada cnnindonesia.com,
Perpecahan di PKS sudah tidak bisa dihindari lagi.
Banyaknya caleg yang mundur disebabkan beredarnya dua surat pernyataan pengunduran diri.
DPP PKS membuat persyaratan untuk bakal calon anggota dewan di semua tingkatan.
Yang mendaftar lewat PKS yang tercantum dalam surat DPP PKS tertanggal 29 Juni 2019.
Isi perjanjian tersebut meminta bakal caleg PKS mengisi.
Dan menandatangani surat pernyataan bersedia mengundurkan diri bertanggal kosong.
Menurut Mahfud, para caleg menganggap surat tersebut melanggar undang-undang.
Menjawab tudingan itu, Ketua Departemen Politik PKS Pipin Sopian.
Meminta para bacalek untuk tidak menyalahartikan surat tersebut.
Karena partainya memiliki kriteria caleg yang ketat.
Pipin juga menampik ada perpecahan di internal partai.
Jadi kami sebetulnya ingin mengetahui mana memang kader yang loyal.
Yang punya loyalitas kepada partai.
Sehingga ke depan itu tidak ada lagi persoalan di internal PKS.
Tetapi kita akan lebih lari cepat untuk menyelesaikan persoalan bangsa ini.
Jadi kami ingin juga menyelesaikan hal itu.
Jadi kalau misalnya ada misalnya dari beberapa pihak yang mundur.
Jumlahnya tidak sedikit, saya harus menyampaikan, jumlahnya tidak sedikit.
Kurang dari 5%, kurang dari 2 mungkin 2,5.
Persen. Selain di level kader, perpecahan di tubuh PKS juga terlihat di level petingginya.
Saat melakukan deklarasi capres Anies Mata oleh para relawan di Bandung April lalu,
Muncul larangan kader PKS Jawa Barat untuk hadir dalam deklarasi itu.
Meski demikian, Anies menegaskan itu hanya sebuah kesalahpahaman.
Enggak, itu masalah miskomunikasi yang kemarin di Bandung.
Nanti kalau kan di PKS kan ada 9 calon ya, saya kan hanya salah satu.
Kalau nanti ditakdirkan oleh Allah mendapat tiket dari PKS dan
Kita bersatu dalam koalisi, insya Allah kita.
Dikutip dari laman tirto.id, menurut Mahfud Sidik,
Pembersihan kelompok Anies Mata dilakukan oleh DPP PKS lewat unit intelijen PKS.
Yang dikembangkan oleh mantan anggota Badan Intelijen Negara Suripto.
Bahkan saat konflik internal mencuat,
Beredar dokumen berjudul Mewaspadai Gerakan Mengkudeta PKS tanpa jelas siapa pembuatnya.
Konflik antara Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah dan Presiden PKS Sohibul Iman pun belum juga tuntas.
Yang terbaru, status laporan Fahri Hamzah terhadap Sohibul Iman telah naik ke tingkat penyidikan.
Fahri Hamzah yang mengaku telah menerima surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Atau SPDP menilai polisi memiliki alat bukti yang kuat untuk meningkatkan status kasus itu.
Ya, ini agak panas sih kalimatnya.
Perpecahan di tubuh PKS semakin meruncing.
Setelah kadernya diminta untuk membubuhkan tanda tangan di atas kertas kosong.
Dua kubu di tubuh PKS memang saling mengklaim berada di sisi yang benar.
Dan memandang salah kubu di seberang.
Ada apakah sebenarnya dengan Partai Keadilan Sejahtera?
Dan untuk membahas topik kami malam hari ini,
Saya sudah ditemani oleh Bang Mahfud Sidik.
Politikus Partai Keadilan Sejahtera.
Masih politikus PKS ya, Bang Mahfud ya?
Selamat malam Bapak-bapak.
Panjang umurnya.
Direktur Eksekutif Media Riko Marbun.
Terima kasih Bang Riko sudah datang.
Kami juga sudah mencoba menghubungi pihak dari DPP PKS.
Namun hingga saat ini belum mendapatkan respon positif.
Untuk bersama sama kami pada malam hari ini.
Dalam dialog kami hari ini.
Oke, saya mau tanya ke Bang Mahfud dulu.
Anda ini kan 15 tahun jadi anggota parlemen.
Salah satu speakers yang cukup aktif dari PKS yang sudah kami kenal.
Tahun ini mencalekan diri lagi atau absen dulu?
Saya tidak maju lagi sebagai calon anggota DPR di pemilu 2019.
Karena memang nama saya tidak ada di dalam list yang didaftarkan PKS ke KPU.
Mungkin saya akan mengikuti jejak sohib saya, sahabat saya, Bang Fahri Hamzah.
Kalau beliau mau jadi marbot, saya mungkin jadi muazin musola gitu.
Jadi Anda yang tidak mau maju atau Anda yang dihalangi untuk maju?
Jadi sejak 2004 sampai 2018 sekarang.
Daerah pemilihan saya berturut-turut di Jabar 8, Cirebon Indramayu.
Lalu kira-kira setahun yang lalu saya dapat kabar.
Katanya saya diminta pindah ke Kalimantan Barat.
Oke, saya terima.
Sudah hampir mungkin 4 bulan saya coba pelajari daerah sana, saya turun.
Dan dikatakan ini keputusan DPP, ya sudah saya oke, saya jalan.
Tapi kira-kira akhir Ramadan yang lalu.
Saya dapat kabar bahwa nama saya memang sudah tidak muncul lagi di.
Daftar. Ya, saya pikir itu kewenangan DPP, silahkan.
Jadi saya juga tidak mengurus berkas satu lembar pun.
Termasuk tidak harus menandatangani formulir kosong.
Maksud saya formulir pernyataan mundur bertanggal kosong.
Jadi itu betul isu yang beredar bahwa ada formulir pernyataan mundur yang tanggalnya kosong.
Itu bukan isu tapi fakta.
Karena memang ada surat edaran dari DPP PKS ya ditujukan kepada caleg dari kader PKS.
agar setiap calegnya ada surat edaran dari dpp pks ditujukan kepada caleg dari kader pks

Yang pertama surat pernyataan bersedia mengundurkan diri ya karena alasan bla bla bla bla.
Dan yang kedua surat pernyataan mengundurkan diri dari anggota DPR atau DPRD tapi bertanggal kosong.
Karena surat itu ditandatangani Presiden DPP, jadi yang tahu Pak Presiden.
Saya nggak tahu dan karena saya tidak harus tanda tangan.
Jadi saya juga tidak berupaya mendalami apa sebab musabab atau apa namanya asal muasalnya.
Oke, publik di luar gini, dengan banyak Anda tidak maju, Bang Fahri tidak maju, ada juga beberapa.
Apakah hanya Anda berdua saja sama Bang Fahri atau banyak juga kolega Anda yang quote unquote terpaksa tidak maju di pileg kali ini?
Saya tidak tahu persis berapa yang tidak maju, tetapi memang yang saya dengar bahwa cukup banyak yang keberatan dengan surat itu.
Bukan persoalan bahwa tidak mau taat dengan surat itu gitu ya, karena ini adalah perintah dari DPP.
Tetapi mereka tidak pernah mendapatkan penjelasan mengenai surat itu, apa latar belakangnya, apa tujuannya.
Anda sendiri tidak dapat penjelasan apa apa?
Tapi yang paling tidak bisa mengira ngira sendiri untuk mengantisipasi apa gitu.
Ya, dan banyak juga pengurus di wilayah atau daerah yang tidak mendapat penjelasan sehingga mereka kesulitan juga menjelaskan itu ke caleg-caleg PKS.
Dan yang kedua yang lebih penting, banyak dari mereka yang saya dengar bahwa mereka melihat kok secara substansi ini bertabrakan dengan prinsip-prinsip peraturan perundang-undangan, prinsip demokrasi, prinsip representasi.
Bahkan ada juga yang mengatakan wah ini secara syariat Islam juga sebenarnya sudah bertabrakan.
Jadi ada hal yang sifatnya substantif, ada hal yang sifatnya prosedural. Itu yang mereka persoalkan.
Tapi karena mungkin tidak ada jawaban sampai akhir, akhirnya sebagian mereka mengambil.
Keputusan mundur. Kalau saya memang tidak mundur karena memang namanya sudah di drop sejak awal.
Oke, apa yang kira-kira Anda pikirkan, Anda cium aromanya, kenapa pengurus PKS sekarang membuat Anda atau mencoret nama Anda sampai Anda tidak bisa maju lagi, Bang Mahfud?
Dan teman-teman Anda beberapa.
Kalau saya sih nggak ada persoalan ya, tetapi karena kasus kasus semacam ini terjadi hampir merata ya di berbagai wilayah.

Ini juga dilakukan dengan cara cara yang menurut saya tidak demokratis. Inilah yang justru memunculkan satu arus perdebatan di dalam PKS.
Dan bahkan bukan saja perdebatan, tapi juga terjadi gelombang perbedaan yang saya akhirnya dalam satu kesempatan di media saya katakan bahwa.
Nampaknya kalau cara mengelola perbedaan dan konfliknya seperti ini, perpecahan di tubuh PKS itu sulit dihindari.
Anda lihat perpecahan sudah di depan mata atau sudah terjadi saat ini? Kalau saya melihat.
Apa sih yang sedang terjadi saat ini di PKS, Bang?
Kalau saya melihat bahwa ada perbedaan, ada konflik, tetapi cara mengelola perbedaan dan konflik ini.
Nampaknya sulit mengantarkan kepada islah atau perbaikan atau kompromi.
Dan yang kedua, kenapa saya kemudian membuat pernyataan semacam itu?
Bahwa kelihatannya konflik ini sulit dihindari terjadi perpecahan di PKS.
Karena saya membaca dokumen yang pernah beredar ini dokumen beredar kira-kira 2 bulan, 3 bulan yang lalu.
Apa itu dokumennya, Bang?
Judulnya mewaspadai gerakan mengkudeta PKS.
Saya pertama kali membaca ini di Twitter.
Boleh ditunjukkan ke kamera, Bang.
Saya lupa ini akun siapa, TM 2000 atau yang lain, saya khilaf gitu ya.
Tapi kemudian di grup grup WhatsApp ini jadi beredar sangat apa namanya sangat viral ya.
Dan kalau saya baca tulisan ini.
Karena ini juga sudah beredar di banyak tempat.
Saya melihat bahwa dokumen ini istilah saya ya.
Dokumen yang dibuat oleh hantu untuk menciptakan hantu di dalam PKS.
Kurang lebih daripada kita membahas satu persatu isi dokumen.
Tapi apa yang ingin ditunjukkan, apa yang ingin ditampakkan dari dokumen hantu oleh hantu ini?
Yang pertama, kalau dibaca dokumen ini ada pihak ya yang tidak mengakui.
Sebagai pendesain tulisan ini, sebagai yang menyebarluaskan tulisan ini.
Ya, mendiseminasi di internal PKS, tujuannya adalah ingin menciptakan hantu di dalam tubuh PKS.
Sehingga kemudian kader ya simpatisan dan pengurus PKS itu mengalami fobia yang masif.
Yang massal begitu bahwa di dalam tubuh PKS ini ada hantu.
Dan hantu itu adalah pihak yang ingin melakukan kudeta.
Di dalam tubuh PKS.
Sesuai dengan judul tulisan itu.
Kudeta berarti kepengurusan resmi yang dipimpin oleh Presiden Sohibul Iman dengan.
Oh ya, kudeta dalam artian ingin mengambil alih organisasi ini secara keseluruhan. Siapa?
Siapa yang merasa tertuduh atau dituduhkan dalam dokumen ini?
Hantu-hantu yang ingin mendongkel Pak Sohibul Iman.
Ini pertanyaan menarik.
Jadi pertanyaan itu pernah juga disampaikan, dipertanyakan kepada beberapa petinggi PKS.
Dan kompak beberapa petinggi PKS.
Itu mengatakan ini hoax.
Ini nggak ada.
Oke, itu satu penjelasan yang kita terima misalnya.
Sebagai penjelasan verbal.
Tetapi begitu banyak orang kemudian bisa melihat.
Apa yang terjadi day by day di dalam PKS, terutama dalam pola konfliknya.
Ini kok persis sekali menggambarkan ya apa-apa yang ada dalam dokumen.
Satu persatu terkonfirmasi ya mas.
Kudeta PKS ini terkonfirmasi.
Apa yang ditujukan di situ dan kemudian terjadi, Bang Mahfud?
Misalnya begini, bahwa di dalam tubuh PKS itu ada sekelompok orang yang ingin mengkudeta PKS.
Lalu kemudian diberikanlah name calling kepada Anies Mata ini sebagai Osan.
Lalu yang ada di PKS di luar Anies Mata dan loyalisnya disebut osin, orang sini gitu ya.
Lalu dibuat rangkaian sedemikian.
Rupa satu skenario dan proyeksi ke depan tentang apa yang akan dilakukan dan apa yang akan terjadi.
Tetapi kemudian yang menarik dalam dokumen ini dibuat satu rekomendasi bagaimana menyikapi OSAN ini.
Bagaimana menyikapi orang yang akan mengkudeta PKS ini.
Oke, tapi Anda lihat gerakan Osan itu memang ada, kelompok Osan itu memang ada?
Nah, terlepas dari ada atau tidak, karena OSAN itu istilah yang ada di sini, bukan istilah dari saya.
Gagasan inti dari dokumen ini adalah yang harus dilakukan oleh partai.
Melakukan pembersihan secara sistemik terhadap yang disebut OSAN ini.
Seperti apa pembersihannya, Mas?
Pembersihan itu mulai dari pemecatan, mulai dari pencopotan dari semua jabatan struktural.
Penggantian dan pemecatannya termasuk dalam proses pencalegan ini.
Bagaimana dibuat satu mekanisme yang membuat mereka kemudian ketika tidak bersetuju mereka akan mundur.
Jadi satu pola yang sangat sistemik.
Yang menurut saya, kalau saya mengatakan bahwa pengelolaan konflik dan perbedaan di PKS tidak bisa dihindari kepada terjadinya perpecahan.
Ini sebenarnya adalah desain yang diinginkan oleh dokumen ini.
Nah, siapa yang membuatnya?
Ya itu yang saya katakan ini hantu.
Karena nggak ada yang pernah mau mengaku hal ini.
Oke, ini termasuk apa yang kemudian terjadi pada Pak Fahri Hamzah, mungkin Pak Anies Mata mungkin, seperti itu.
Pak Fahri Hamzah kalau dibaca dokumen ini.
Ini menjadi bagian dari skenario di sini.
Saya ambil contoh misalnya begini.
Ketika Pak Fahri Hamzah meminta pertimbangan kenapa dia diminta turun dari jabatan wakil ketua DPR RI.
Lalu ada proses komunikasi dan seterusnya.
Tapi kemudian tidak ada titik temu karena ada perbedaan pandang mengenai mekanisme pergantian pimpinan DPR.
Lalu kemudian Fahri Hamzah dianggap melanggar disiplin organisasi, diproses di BPDO.
Lalu kemudian ke majelis hakim.
Sehingga ada keputusan dia dipecat dari keanggotaan PKS.
Tetapi sebelum keputusan pemecatan itu keluar secara resmi.
Ada satu orang di luar PKS yang membawa bawa draft surat ya kepada tokoh partai politik lain.
Dan mengatakan sebentar lagi Fahri Hamzah akan dipecat.
Proses keputusan resmi oleh mahkamah partai itu belum keluar, tetapi kemudian sudah.
Pihak luar yang membawa bawa draft ini.
Dan itu betul?
Dan juga ada satu orang ya yang mungkin punya akses terhadap informasi yang ada di partai.
Itu juga sudah upload di Twitter dia bahwa sebentar lagi Fahri Hamzah akan diganti.
Jadi ini memang kalau saya baca dan siapa pun yang pernah membaca ini melihat bahwa.
Semua yang terjadi waktu demi waktu, peristiwa demi peristiwa.
Ini seakan mengkonfirmasi semua skenario yang dirancang oleh.
Skenario pembersihan tadi kan.
Skenario pembersihan yang nanti ujungnya adalah bagaimana Pak Anies dan loyalisnya ini tidak ada lagi di PKS.
Beberapa waktu yang lalu Presiden PKS dalam wawancara bersama saya sempat merespon adanya.
Ini kan sebenarnya dugaan atau apa namanya kecurigaan seperti ini sudah ada sejak lama.
Bahkan dilontarkan berkali kali oleh Pak Fahri Hamzah secara sangat terbuka.
Kita dengarkan ini penjelasan dari Presiden PKS Sohibul Iman beberapa waktu yang lalu terkait dengan adanya kecurigaan.

Pembersihan lah terhadap orang-orangnya Fahri, Anies Mata, dan mungkin Mahfud Sidik.
Bagi Fahri mungkin itu konsekuensi logis buat dia. Saya udah nggak di dalam, ya hantemin aja partai ini.
Bahkan semua statement tadi semua ada fitnah semua.
Sekarang aja pengikut Fahri itu ada yang suka nulis.
Di partai ini sekarang bicara kritis langsung dipecat.
Yang bersangkutan tidak diapa-apain oleh kita. Mengatakan begitu tidak diapa-apain.
Masih sebagai kader lagi sekarang. Iya.
Jadi kami ini kader harus bisa membedakan antara sikap kritis dengan membangkang, itu beda sekali.
Jadi saya ingin katakan di sini semua klaim-klaim yang Fahri katakan itu adalah klaim-klaim ya sangat fitnah semuanya.
Termasuk kalimat-kalimat tadi juga semua.
Tolong tunjukkan kepada saya ya, orang kritis dipecat, gak ada kok.
Yang biasa media selalu tanyakan, apakah Pak Fahri ini bisa kembali ke PKS?
Pak Fahri ini sudah pernah di PKS, pasti kami prioritaskan untuk masuk kembali ke PKS.
Kuncinya sederhana satu.
Akui kesalahan, sudah berbohong, minta maaf.
Di detik itu juga KTA-nya hidup lagi, kartu tanda anggotanya.
Ya, ini katanya apa yang dicurigai bahwa orang-orang yang ingin melawan atau ingin berseberangan gitu dengan pengurus PKS itu tidak dipecat kok.
Bahkan teman temannya Pak Fahri banyak yang tidak dipecat.
Itu seperti pengakuan dari Presiden PKS.
Anda, saya akan minta konfirmasinya dan jawabannya usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Sebelum saya akan bertanya ke Bang Mahfud mengomentari tadi jawaban dari Pak Sohibul Iman beberapa waktu yang lalu.
Sempat kami wawancarai, kami sampaikan kembali bahwa kami sudah mencoba menghubungi pihak dari DPP PKS.
Namun hingga saat ini, hingga malam hari ini, hingga dialog ini berlangsung, kami belum mendapatkan respon positif atas kehadiran perwakilan dari DPP PKS.
Bang Mahfud gimana? Itu kan sebenarnya itu kan bukan tuduhan ya.
Kecurigaannya sudah lama diungkapkan dan dijawabnya seperti itu sama Pak Soebul.
Saya secara pribadi berat sebenarnya.
Tema ini.
Kenapa? Karena kalau ibarat rumah tangga.
Kan mestinya masalah atau konflik antara suami istri dalam satu keluarga itu kan cukup diselesaikan di dalam.
Ya kan, nggak perlu dibawa keluar.
Apalagi kita bicara di media.
Tetapi karena masalah yang terjadi dan konflik yang terjadi sudah menyangkut tuduhan.
Dan tuduhan itu punya aspek eksternalitasnya.
Maka mau tidak mau konflik yang ada dalam sebuah rumah tangga ini.
Dia harus diselesaikan dengan melibatkan pihak di luar.
Dan harus dibuka.
Kalau dalam konteks analogi tadi masalah dalam keluarga.
Kalau seorang suami menuduh istrinya berselingkuh.
Maka ini sudah menyangkut aspek eksternalitas.
Si suami yang memberikan tuduhan.
Dia harus menghadirkan saksi.
Dan kemudian kalau si istri nggak bisa terima.
Dia bisa memprosesnya secara hukum.
Apakah melalui proses mediasi?
Dengan ada perwakilan dari pihak laki dan perempuan.
Kalau tidak selesai melalui proses peradilan.
Nah, saya pikir kalau kita baca dokumen ini lagi-lagi.
Ya, dan ini banyak mengkonfirmasi apa yang terjadi di lapangan.
Kan banyak tuduhan dan fitnah terhadap pihak pihak yang ada dalam dokumen ini.
Misalnya, bagaimana dalam satu acara pengarahan di Aceh misalnya.
Saya berani menyebutkan contoh ini.
Karena ada yang berani bersaksi.
Ada seorang penceramah, instruktur resmi pakai bendera partai.
Mengatakan Anies Mata itu adalah agen Zionis Yahudi.
Ini kan tuduhan serius ini.
Kemudian di tempat yang lain.
Bahwa Anies Mata korupsi misalnya.
Pilkada dan segala macamnya.
Itu oleh pengurus PKS, Bang?
Orang-orang yang berbicara atas nama struktur.
Dan kalau ini mau dibuktikan secara hukum.
Jadi karena ini sudah menyangkut tuduhan, fitnah yang ada aspek eksternalitasnya.
Dan kalau ini tidak diterima.
Mesti diproses secara hukum.
Apakah mediasi atau pengadilan.
Maka saya melihat bahwa persoalan yang ada dalam rumah tangga PKS ini.
Memang mau tidak mau harus dibuka.
Pernah diajak ngobrol nggak sih, Bang?
Pernah diajak tabayun gak sih?
Orang orang yang dianggap.
Kelompok Osan dengan orang yang disebut dengan Osin gitu dalam dokumen ini.
pernah ada komunikasi
Pernah ada komunikasi dari hati?
Ada hal yang menarik.
Di dokumen ini.
Mereka memberikan pengantar bahwa di tubuh PKS.
Itu ada riwayat konflik.
Tahun 2007 mereka menyebut ada satu kelompok yang memicu konflik di PKS.
Yang disebut dengan apa namanya FKP.
Forum Kader Peduli.
Kebetulan 2007 sayalah yang memberi nama Forum Kader Peduli kepada sejumlah kader PKS ini.
Yang mengkritisi kebijakan-kebijakan PKS.
Saya waktu itu masih ketua fraksi DPR.
Jadi mereka ingat betul bahwa Mahfud Sidik lah yang memberi nama FKP.
Tetapi FKP ini perbedaan dan masalah yang muncul di mereka tidak menyebabkan perpecahan.
Dalam tubuh PKS.
Dan mereka selesai juga.
Karena cara mengelola konfliknya tidak seperti yang direkomendasikan di sini.
Nah, sekarang mereka menyebut ada Osan orang sana.
Lalu bagaimana cara menghadapi perbedaan dan konflik dengan Osan ini?
Itu dijelaskan di situ.
Di sini ditulis yaitu dengan melakukan pembersihan.
Dan itu dan oke.
Anda bisa bacakan dan seberapa besar kebenarannya dan fakta fakta yang terjadi.
Dari dokumen itu?
Karena dokumen ini sudah saya pernah dapatkan juga di Twitter, di sosial media.
Jadi ini sudah menjadi milik publik ya.
Di halaman 11 itu ada langkah-langkah antisipasi menghadapi OSAN.
Dan Osan ini yang dimaksud adalah Anies Mata dan loyalisnya.
Satu, melakukan bank data.
Bank data itu apa?
Di sini disebutkan setiap kader PKS ini harus dikasih warna.
Ada warna merah.
Kalau merah itu berarti osan berat.
Pendukung Pak Anies Mata model Fahri Hamzah lah kira-kira gitu ya.
Ada juga bukan?
Ya saya nggak tahu ya.
Nah, lalu yang kuning.
Kuning itu yang dianggap ya masih setengah-setengah begitu.
Ya, ada yang abu-abu.
Lalu ada yang hijau.
Hijau itu artinya ya die hardnya OSIN begitu.
Jadi sekarang kalau berdasarkan ini dan ini praktek yang ada di lapangan, kader PKS itu punya stabil masing-masing.
Ini kan menciptakan polarisasi.
Menciptakan pembedaan, pembelahan secara sadar di dalam tubuh kader PKS ini sangat bahaya.
Yang kedua misalnya, pembersihan daftar calon anggota Majelis Syuro.
Majelis Syuronya nanti baru 2020.
Tapi mereka sekarang sudah ingin melakukan pembersihan.
Dan langkah langkahnya sudah dilakukan sekarang.
Instruktur dalam kelompok-kelompok pembinaan yang merupakan ujung tombak penjaringan calon anggota Majelis Syuro.
Sekarang sudah banyak diganti.
Yang terindikasi tadi merah, kuning, abu-abu.
Nah, ini diganti.
Berarti itu dua sudah terjadi ya?
Yang ketiga misalnya ya.
Pembersihan pengurus struktur.
Terutama kaderisasi BKO dan humas.
Itu pun sudah terjadi.
Bahkan beberapa hari yang lalu ada pengurus DPD diganti tengah malam.
Ya, seperti terjadi di.
Tadi dibantah oleh Pak Sohibul katanya tidak ada.
tidak ada yang diganti
Di Jawa Timur juga terjadi.
Di Kediri, di Situbondo.
Itu malam hari mereka diganti.
Itu karena kinerja atau karena bagian dari dianggap bagian dari stabilo?
Karena tidak mau menandatangani surat pengunduran diri bertanggal kosong.
Kemudian pembersihan struktur, pembersihan caleg.
Itu yang Anda alami?
Nah, pembersihan caleg salah satunya adalah misalnya begini.
Ada yang ditanya pengurus DPP.
Kenapa sih DPP PKS mengeluarkan surat keharusan tanda tangan mundur bertanggal kosong?
Mereka katakan itu kewenangan kami.
Yang kami butuhkan adalah caleg yang taat.
Oh, jadi itu adalah instrumen mereka untuk mengukur apakah caleg ini taat atau tidak.
Walaupun secara substansi bertabrakan dengan demokrasi.
Bertabrakan dengan undang-undang.
Tapi mereka tidak peduli.
Jadi ini memang sejalan betul dengan.
Ada juga operasi intelijen di situ. Itu.
Itu apa itu, Bang Mahfud?
Ini di dokumen ini yang menulis ya.
Jadi kalau saya bicara di media bahwa ada operasi intelijen di PKS.
Sebenarnya berangkat dari dokumen yang ditulis hantu ini.
Dan Anda lihat itu terjadi?
Sangat nampak sekali.
Karena saya ini pernah lama di Komisi 1.
Dan 7 tahun saya bermitra dengan intelijen.
Jadi tahulah cara-cara intelijen.
Di dalam cara mengkonstruksi dokumen ini.
Ini juga model model atau gaya gaya kerja intelijen.
Saya paham betul.
Jadi memang kalau kita lihat.
Apa yang terjadi dalam proses konflik dan perbedaan di PKS.
Ini banyak mengkonfirmasi apa apa yang ada di dalam dokumen ini.
Jadi apa yang kemudian dituliskan dokumen hantu ini.
Satu persatu faktanya terbukti.
Dan Anda bisa rasakan dan kader-kader bisa rasakan.
Dan kalau saya mengatakan bahwa.
Kalau pengelolaan perbedaan dan konflik di PKS seperti sekarang ini.
Maka perpecahan tidak bisa dihindarkan.
Dan ini sebenarnya yang didesain.
Yang ditargetkan oleh dokumen ini.
Siapa yang mendesain itu?
untuk perpecahan pks
Ini hantu yang menciptakan hantu.
Hantunya itu dari luar atau dari dalam PKS?
Saya perlu ilmu khusus untuk bisa.
Ya, terjadi penampakan begitu ya.
Saya akan tanya yang orang ini bukan hantu.
Tapi saya yakin dia bisa menjawab.
Apa yang bisa Anda lihat dari
Ini PKS partai Islam yang dianggap solid.
Kalau bahasa Madura itu kan solid itu sulit gitu.
Apakah ini solid atau sulit?
Apa yang bisa Anda baca dari sini?
Ya, yang pertama yang bisa kita lihat ya.
Bukan mitos ya.
Mungkin slogan bahwa PKS itu solid.
Terbantahkanlah malam ini begitu ya.
Secara fakta itu ya?
Secara fakta ya.
Kalau saya melihat dan apa apa yang kita lihat.
Perkembangannya selama beberapa bulan mendatang ini.
Sebenarnya ini cukup menyedihkan ya.
Karena kalau kita bicara volatilitas suara partai politik.
Terutama partai Islam.
Itu selalu umumnya volatilitas itu artinya.
Naiknya atau turunnya suara partai politik.
Turunnya suara partai politik itu.
Umumnya disebabkan oleh dua faktor.
Faktor yang pertama itu adalah faktor eksternal.
Perubahan sistem pemilu.
Nah, faktor internal ini adalah.
Situasi kohesivitas yang ada di dalam partai politik itu sendiri.